Strategi pembelian telur retak seperti ini sudah berlangsung lama.
Tidak hanya di bulan Ramadan, namun juga di bulan biasa.
Penjual sengaja menyediakan jenis telur retak karena banyaknya permintaan menjelang Lebaran.
Padahal memakan makanan yang diolah dari telur retak memiliki dampak buruk bagi kesehatan.
Yang buat bahaya dari telur itu adalah karena telur itu kaya akan sumber protein.
Nah, apabila kualitas proteinnya sudah tidak baik, itu yang akan bisa membahayakan bagi tubuh itu sendiri.
Terus jadinya dia akan terjangkit dari bakteri salmonella dan juga bisa dari E. coli.
Kita beralih ke kasus kriminal, sidang perdana pemerkosaan dan pembunuhan terhadap EF.
Selasa pagi digelar.
Ya, meski masih berusia 16 tahun, terdakwa RA beserta dua rekannya menjalani sidang layaknya seperti orang dewasa.
Sementara itu, para simpatisan korban berkumpul di depan Pengadilan Negeri Tangerang menuntut terdakwa dihukum seberat-beratnya.
RA memasuki gedung Pengadilan Tinggi Tangerang sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat dengan didampingi kuasa hukumnya.
Sementara di luar pengadilan, ratusan orang.